Dan kita beralih ke CNN Indonesia Breaking News.
Pasangan calon gubernur Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno tiba di Rumah Sakit Angkatan Laut Mintohardjo, Bendungan Hilir, Jakarta Pusat.
Dan untuk mengetahui seperti apa suasana sana sekarang, kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Arya Dita Utama, langsung dari Rumah Sakit.
Kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Istiarto Sigit dari Rumah Sakit Angkatan Laut Minto Harjo.
Selamat siang, Ito.
Kurang tidur, jadi tadi tidurnya alhamdulillah lumayan cukup, 5,5 jam. Berat badan saya juga turun drastis 1,5 sampai 2 kilo selama 3 hari terakhir. Jadi ini nggak boleh makan dari pagi. Jadi ya kita berharap setelah acara ini ya makan yang enak.
Apa yang sudah lalu ya itulah bagian dari masa lalu, kita sekarang menatap ke depan.
Insya Allah. Optimis satu putaran apa dua putaran, Pak, nanti? Kita sekarang kerja, kerja, kerja. Kita akan kerja, kita akan serap aspirasi warga, kita tawarkan Jakarta yang lebih manusiawi, lebih baik dan lebih sejahtera. Itu fokus kami. Pak, program pembangunan manusianya gimana sih, Pak? Lebih manusiawinya seperti apa, Pak? Lebih manusiawinya? Lebih manusiawinya bagaimana, pembangunan manusianya itu bagaimana programnya, Pak? Program kami sekarang lagi di docking. Visi misi sudah saya siapkan sebelumnya, tapi sekarang dengan bergabungnya Mas
Kita lagi selaraskan, lagi akan 2-3 hari ini kita konsolidasi. Dan
Kita akan serahkan visi dan misi kita. Oke? PKS udah bulat, Pak. PKS bulat dan saya ucapkan selamat kepada PKS yang memang betul-betul partai yang memiliki kebesaran hati. Saya juga ucapkan terima kasih yang beribu-ribu kepada Dr. Mardani Alisera yang dengan legowonya akhirnya demi Jakarta yang lebih baik dan lebih sejahtera.
Sukses campaign manager dari Anies Baswedan Sandiaga.
Lebih baik dan lebih sejahtera, Jakarta yang tentunya kita harapkan bersama, beliau tentunya rela.
Support kami dan malahan mengambil posisi terpenting sebagai campaign manager. Terima kasih. Terima kasih. Jalan, jalan. Pasangan calon.

Seperti yang sudah saya informasikan sebelumnya tadi bahwa setelah kedatangan calon wakil gubernur yang diusung oleh Partai Gerindra.

saya juga ucapkan terima kasih yang beribu ribu kepada dr mardhani alisera yang dengan legowonya

kebesaran hati dr mardhani alisera adalah beliau sekarang legowo bahwa demi jakarta yang lebih baik dan lebih sejahtera jakarta yang tentunya kita harapkan bersama
beliau tentunya rela dan mensupport kami dan malahan mengambil posisi terpenting sebagai campaign manager
Baswedan dan juga Sandiaga Uno untuk keluar melakukan sesi foto dan akhirnya akan masuk ke dalam kembali untuk melakukan pengecekan kesehatan atau medical check up untuk maju dalam Pilkada DKI Jakarta 2017. Hanum. Baik itu, apakah bisa Anda gambarkan langkah-langkah yang sudah ditempuh seperti yang sudah dari pagi datang duluan seperti Ahok Djarot, lalu tadi ada Agus dan juga Silviana, sudah sampai mana pemeriksaan mereka sampai saat ini itu? Ya, memang kita

Calon wakil gubernur yang diusung Partai Demokrat bersama koalisi Cikeas begitu kira-kira untuk mendampingi Agus.
Tambahan yang diberikan di mana tes ini berkaitan dengan bagian rahim. Ini memang dikhususkan.
Untuk calon gubernur maupun calon wakil gubernur yang berjenis kelamin perempuan.
Jadi berbeda jika laki-laki tidak melakukannya.
Untuk perempuan ada tambahan kira-kira begitu.
Sehingga akan lebih sedikit panjang.
Untuk Ibu Silviana melakukan pengecekan kesehatan hari ini. Selain
Nanti mereka ada break makan siang, lalu setelah itu melanjutkan kembali sehingga pukul 5 sampai 6 sore.
Sore mereka sudah bisa meninggalkan Mintohardjo untuk.
Kembali ke rumah masing-masing atau menjalani aktivitas berikutnya hari ini. Hanum. Baik.
Nanti kami akan kembali bergabung dengan Anda.
Terima kasih atas laporan Anda, Istiarto Sigit.
Langsung dari Rumah Sakit AL Mintohardjo, Jakarta.
Sebelumnya, Partai Gerindra dan PKS mengumumkan pasangan jagoannya di Pilgub DKI Jakarta.
Yang akan bertarung melawan Ahok Jarot dan Agus Silvi. Dalam jumpa
Pers di kediaman orang tua Prabowo Subianto, Jalan
Kertanegara Kebayoran Baru, nama pasangan ini diumumkan.
Anies diusung sebagai calon gubernur DKI Jakarta, sedangkan Sandiaga Uno sebagai calon wakil gubernurnya. Jumat malam, mereka mendaftarkan diri ke KPUD DKI Jakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lalu seperti apakah penantang Ahok Jarot yang diajukan oleh Partai Gerindra dan PKS?
Anies Baswedan dan Sandiaga Uno diajukan Partai Gerindra dan PKS sebagai pasangan Cagup Cawagup DKI Jakarta 2017.
Cagup yang memiliki nama lengkap Anies Rashid Baswedan ini merupakan mantan rektor Universitas Paramadina periode 2000.
Anies juga pernah menjadi anggota tim 8 KPK dan Ketua Komite Etik KPK pada tahun 2013.
Anies Baswedan juga sempat menjadi Menteri Pendidikan dan Kebudayaan era Presiden Joko Widodo Jusuf Kalla tahun 2014.
Namun, pada akhirnya terkena kebijakan reshuffle di tengah jalan.
Sementara itu, Sandiaga Uno yang memiliki nama Sandiaga Salahuddin Uno banyak melakukan aktivitasnya di dunia bisnis.
Karena keberhasilan di dunia bisnis, Sandiaga pernah menjadi Ketua Umum Badan Pengurus Pusat Himpunan Pengusaha Muda Indonesia atau HIPMI pada tahun 2000.
Sandi juga disebut sebagai 150 orang terkaya versi Globe Asia pada tahun 2011.
Dan orang terkaya ke-37 di Indonesia versi majalah Forbes tahun 2011. Saat ini kita akan kembali bergabung dengan koresponden.

Iya, Hanum kembali dari Rumah Sakit TNI AL Mintohardjo.
Seperti Anda lihat, ini sudah bersiap-siap pasangan calon gubernur dan wakil gubernur yang diusung oleh Partai Gerindra dan juga Partai Keadilan Sejahtera, Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Beserta tim dari Rumah Sakit Mintohardjo dan juga Ikatan Dokter Indonesia.
Ada sekitar 71 dokter yang memeriksa para calon gubernur dan wakil gubernur.
Pemeriksaan yang dilakukan oleh para calon yang dijalani oleh para calon gubernur maupun calon wakil gubernur ini dimulai dari pemeriksaan fisik, pemeriksaan psikologi, pemeriksaan penunjang terpilih.
Seperti ada pemeriksaan jantung, paru-paru, urologi, ortopedik, bedah, dan masih banyak lagi termasuk juga mata, THT, dan gigi.
Dan setelah itu nanti mereka esok hari akan menjalani pemeriksaan psikologis yang tetap akan dilakukan di Rumah Sakit Mintohardjo.
Yang menarik dan menjadi highlight.
Sebetulnya adalah bahwa keputusan dari tes kesehatan ini adalah mutlak.
Sehingga hasil tes kesehatan tidak menjadi rekomendasi saja begitu kira-kira kepada KPUD.
Tapi menjadi keputusan mutlak dari para tim dokter kepada KPUD.
Artinya apa? Artinya jika dirasa bahwa para calon baik gubernur maupun wakil gubernur tidak mumpuni atau tidak berkompeten.
Dari sisi kesehatan baik fisik maupun psikologis.
Mereka bisa di stop gitu dalam proses Pilkada 2017 di DKI Jakarta.
Jadi bukan hanya sekedar retorika atau rekomendasi saja dari tim pemeriksa.
Namun ini menjadi keputusan mutlak yang harus dihormati dan ditaati oleh para tim dari tiap calon wakil gubernur, calon gubernur, dan juga calon itu sendiri.
Sandiaga terlihat segar sekali gitu ya, datang lebih siang karena ada waktu untuk istirahat.
Karena mereka mengatakan belum tidur selama 2 hari.
Saya agak penasaran, mungkin nanti Ito bisa tanyakan, ini sebetulnya simbol apa begitu?
Mungkin nanti saya juga penasaran, pemirsa di rumah juga penasaran.
Terima kasih atas laporan Anda.
Istiarto Sigit langsung dari Rumah Sakit AL Mintohardjo.